Om, om, om, jangan dulu, om. Sabar, oke? Sabar.
Emang mereka masih anak muda, Om.
Tapi jumlah mereka tuh banyak, belasan.
Kalau Om ngelawan mereka, yang ada Om tuh bisa kewalahan.
Biar aja non, Om kagak takut.
Om, jangan remehin mereka, Om.
Mereka itu banyak banget loh.
Aku takut nanti kita semua kenapa-napa.
Pikiran gue jadi lebih tenang.
Gue jadi gak ngerasa terkurung dan.
Gue juga gak ngerasa sendirian dalam ngadepin masalah gue.
Emang bener lah.
Ada pepatah bilang,
Di atas langit selalu ada langit.
Sama seperti kamu.
Di saat kamu ngerasa bahwa kamu adalah orang yang paling menderita.
Sebenarnya di luar sana.
Banyak orang lain yang lebih menderita hidupnya dibanding kamu, Bel.
Kalau kamu nggak percaya, kamu lihat aja sendiri.
Di rumah sakit ini banyak.
Nah, kamu coba melihat mereka.
Kamu harusnya masih bersyukur, Bel.
Musibah yang terjadi sama kamu.
itu cuma merenggut kaki kamu
Masih bisa melihat, kamu masih bisa mendengar.
Kalau musibah itu.
Merenggut nyawa kamu.
Gino, lo apa-apaan sih nakut-nakutin gue aja deh.
Aku gak nakutin kamu, Bel.
Bahwa setiap musibah itu semua ada hikmahnya.
Dunia kamu tuh belum berakhir, Bel.
Kamu masih dikasih keselamatan.
kamu masih dikasih keselamatan
kamu masih dikasih keselamatan
Ini.
Ada benarnya juga.
gue selama ini
Gue selama ini.
Sejak kaki gue lumpuh.
Hidup gue bakalan berakhir.
Padahal masih banyak.
Orang lain yang hidupnya jauh.
Lebih buruk keadaannya daripada gue.
Apa yang udah Tuhan kasih ke gue selama ini.
Dan Gino udah bener-bener ngebuka mata gue.
Dalam menghadapi masalah ini.
Aduh, sini.
Alah.
Apaan sih?
Mit, udahlah kita pulang aja.
Lagian juga kita belum tentu kan.
Ketemu sama cowok Mas Justin lo itu.
Aduh, udah deh, Cin.
Ini lo sekarang diem aja.
Gue percaya kok bakalan ketemu orang gue.
Ngeliat dia sekitaran sini.
Tuh kan, tuh kan.
Lihat deh tuh.
Jalannya, suster.
Jangan males-males begitu atuh.
Siang, Tante. Si Koki.
Kamu kerja jadi koki di rumah sakit.
Kamu teh kalau jadi koki gemukan dikit.
Atuh siga orang cacingan.
Ada angin kenceng aja.
Sekarang lagi zaman angin kenceng.
Terbang kamu teh jadi kayak layang-layang. Oki ke sini mau nanyain keadaan Bella.
Untuk apa nanyain si Bella?
Udah telat, udah telat, telat.
Udah pulang, lagian juga mau ngapain sih?
Kemarin-kemarin ke mana aja kamu?
Naik kereta api terakhir ya?
Terus kalau Bella udah pulang, Tante ngapain ada di sini?
Kepo pisan ieu si Koki.
Ya terserah tante.
Urusan tante. Mungkin tante teh lagi ada arisan di rumah sakit.
Banyak orang-orang bengong yang nungguin.
Aduh, cukup info.
Udah sana kamu tengokin si Bella di rumah aja.
Emang boleh nengokin Bella?
Boleh pisan, lagian ngapain di rumah sakit?
Banyak penyakit, sok atuh.
Ya ke rumah aja tengok sana.
Yaudah, makasih banget ya, Tante.
Iya. Oki langsung ke rumah Bella aja ya.
Si blebeb si koki kebanyakan makan ikan koi.
Mau-mau aja dibohongin sama tante.
Lagian ngapain juga gue bohongin dia ya.
Ih, kejam si Kety.
Kagak ada kapok-kapoknya mereka.
Mendingan kita jangan ladenin, kita jalan terus aja, oke?
Gak ada kapok-kapoknya, Non.
Jangan dulu, sabar, oke?
Sabar. Emang mereka masih anak muda, Om.
Tapi jumlah mereka tuh banyak.
Belasan. Kalau Om ngelawan mereka,
Yang ada om tuh bisa kewalahan.
Biar aja non, Om kagak takut.
Harus bikin kapok, Non.
Jangan remehin mereka, Om.
Mereka itu banyak banget loh.
aku takut nanti kita semua lupa lupa jadinya
Apa jadinya.
Ini aku tiba-tiba aja dicegat sama anak Black Cobra.
Kamu tolong ke sini ya, bantuin aku ya.
Aku masih di sekitar apartemen.
Kamu tunggu di sana ya. Aku ke sana sekarang.
Kal, mobil Reva sekarang diserang sama anak Black Cobra.
Masih di sekitar apartemennya Reva.
Dan sekarang gue mau ke sana.
Lo tolongin gue ya. Oke, gue nyusul sekarang.
Suwe lu semua lu ya.
Lu semua tuh pada kagak kapok-kapoknya ya.
Tempo hari udah pada gue hajar.
Kalau caranya begini.
Mau apa? Cegat mobil gue sekarang.
lo mau siapa yang mau
Keluar.
Reva, buka pintunya.
Lupa gue kunci lagi.
Ih, pergi sana.
Awas lo ya berani-berani sama gue.
Sini. Lex, gue gak bakal.
Mau kasih HP gue, lo kenapa sih?
Lu bener ngajar secara kasar ya?
Woi, jangan main keroyokan, woi.